Mantan Imam Besar Masjid Istiqlal Kiai Haji Ali Mustafa Yakub ini cukup mengejutkan.
Semasa hidupnya, almarhum dikenal sebagai sosok ulama moderat yang aktif mendakwahkan Islam damai hingga ke mancanegara.
Mantan Imam Besar keempat Masjid Istiqlal, Ali Mustafa Yakub, dimakamkan Kamis siang.
Almarhum dikebumikan di lingkungan pesantren Luhur Ilmu Hadis Darussunnah, pusat pendidikan ilmu hadis yang didirikannya tahun 19.
Selain sebagai imam besar Masjid Istiqlal, ulama kelahiran Kemiri, Batang, Jawa Tengah ini juga pernah menjabat sebagai wakil ketua Fatwa MUI.
Sebagai ahli hadis, almarhum juga dikenal aktif mendakwahkan Islam moderat hingga ke mancanegara.
Ini pula yang ditunjukkan almarhum saat memandu para pemimpin dunia yang berkunjung ke Masjid Istiqlal.
Presiden Amerika Serikat Barack Obama dan istri jadi salah satu tokoh dunia yang pernah diajak almarhum berkeliling Istiqlal.
Presiden Obama mengunjungi masjid terbesar Asia Tenggara ini pada 2011 lalu.
Saat itu almarhum masih aktif sebagai imam besar Istiqlal, amanah yang diembannya sejak akhir 2005 hingga Januari 2015.
Usai tak lagi bertugas sebagai Imam Besar Istiqlal, almarhum memilih kembali berfokus ke Pondok Pesantren Luhur Ilmu Hadis Darussunnah Ciputat Tangerang yang didirikannya.
Alan Maulana, CNN Indonesia.